Tapi perjuangan ini kita sebagai partai pelopor selalu bersikap optimis karena besarnya kekuatan akar rumput yang menopang kita sebagai partai.
Latif 3 kali berturut-turut.
Tidak apa-apa, tadi kan ada banteng penuh panah.
Nanti katanya saya Bu Mega provokator. Ya, saya sekarang provokator demi kebenaran dan keadilan.
Kan saya suka, malah anak-anak saya sendiri bilang, kok Ibu Ketum sekarang berubah ya, tukang ngamuk aja.
Melulu badannya bantengnya apa keok, tahu nggak? Makanya kalau ibu marah tuh malah ibu dicium-cium lah.
Karena apa? Pasti menang.